Dan saat ini kami akan memantau bagaimana situasi di Bali, khususnya di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Kita langsung ya ke Idaman Putri.
Selamat malam, Idaman.
Selamat malam, Mbak Ratu. Ya.
Bagaimana Anda bisa ceritakan situasi yang terjadi di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali?
Saat terjadinya gempa yang bermagnitudo 7 tadi dan juga pasca gempa.
Oke, kebetulan tadi pada saat kejadian saya baru sampai di domestik kedatangan di Bali.
Di Denpasar, di airportnya.
Lalu kebetulan suami saya itu sedang bantu supir untuk nurunin barang.
Jadi saya membawa bayi umur 11 bulan dan rasa getarannya itu seperti digoyang oleh 10 orang ya.
Jadi cukup lumayan terasa gitu.
Dan ketika saya lihat ke jendela.
Jendela luar mobil itu orang-orang sedang berlarian gitu.
Antara staff dan para pengunjung.
Baik, jadi sekarang semua penumpang ataupun masyarakat warga yang berada di dalam gedung bandara ini.
Semua dievakuasi keluar gedung, begitu?
Sekitar beberapa belas menit yang lalu, iya.
Namun tampaknya sekarang ini situasi sudah mulai seperti kayak biasanya.
Jadi orang-orang yang ada kepentingan untuk check in.
Dan kedatangan itu udah mulai ramai lagi.
Gitu. Cuman pada saat kejadian dan beberapa menit setelah itu orang-orang berlarian.
Dan pada berkumpul di bagian rumput di halaman luar bandara.
Baik, apakah ada himbauan mengenai penundaan keberangkatan di Bandara I Gusti Ngurah Rai sendiri?
So far sih untuk schedule-nya masih on time ya.
Belum ada informasi lanjutan.
Baik, ada pun himbauan begitu dari petugas.
Bandara ataupun tim SAR ataupun yang lainnya yang ada di sana?
Saat ini belum.
Dan saya juga sempat ngecek ke sekitar.
Melihat yang lain belum ada himbauan apa-apa dari staff security.
Atau maupun tadi saya sudah sempat check in juga.
Lalu sekarang keluar lagi mengingat takut adanya gempa susulan atau hal lainnya gitu.
Sampai saat ini belum ada himbauan apa-apa yang diumumkan secara umum.
Baik, menurut pengamatan Anda, Idaman, apakah kemudian
Ada kerusakan dari Bandara Igusti Ngurah Rai.
Dan juga apakah kemudian ada korban yang luka begitu?
Karena terjadinya kepanikan tadi saat terjadi gempa?
Baik, sepenglihatan saya sih belum ada ya.
Mbak Ratu, di sekitaran ini.
Tadi saya juga sempat jalan dari kedatangan dan keberangkatan bagian domestik.
Nggak ada kerusakan.
Dan tampaknya warga ini panik pada saat gempa terjadi aja.
Berikutnya sepertinya masih berkegiatan seperti biasanya gitu.
Jadi sekitar 10, 15 atau sampai 20 menit ya.
Cuman karena gempanya hebat, kalau saya pribadi sih agak lumayan gemeter.
Karena kencang banget gitu.
Dan warga-warga pada saat itu sih berhamburan semua, pengunjung dan staf-staf di bandara.
Baik, jadi pada saat terjadi gempa, ini semua warga kemudian juga staf ini semua berhamburan.
Sekitar 20.
Hingga 15 hingga 20 menit begitu ya.
Namun saat ini sudah mulai normal kembali begitu.
Aktivitas di Bandara Igusti Ngurah Rai sendiri.
Dan juga belum ada informasi mengenai penundaan keberangkatan kapal begitu ya?
Belum, belum Mbak Ratu.
Baik, baik. Terima kasih.
Idaman Putri yang berada di Denpasar, Bali, tepatnya di Bandara I Gusti Ngurah Rai. Gempa bermagnitudo
Pada saat terjadinya gempa di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Para warga yang berada di dalam langsung berhamburan berlari keluar ruangan bandara.
Dan juga staf bandara pun semua berlari keluar ruangan.
Namun tidak atau belum dilaporkan adanya kerusakan ataupun korban luka di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Selama hampir 15 sampai 20 menit, warga sempat panik dan berlarian keluar.
Ruangan Bandara I Gusti Ngurah Rai, namun saat ini sudah mulai normal kembali.
Belum ada juga informasi mengenai penundaan keberangkatan ataupun kedatangan pesawat di Bandara I Gusti Ngurah Rai.